Indonesia dan Malaysia sepakat memulai kembali perekrutan dan penempatan pekerja migran Indonesia atau TKI mulai 1 Agustus nanti.
Moratorium sebelumnya diberlakukan sejak 13 Juli karena otoritas imigrasi Malaysia masih menggunakan sistem rekrutmen online untuk pekerja rumah tangga.
Pemerintah Indonesia dan Malaysia bersepakat perekrutan dan penempatan PMI melalui One Channel System milik pemerintah Republik Indonesia.
Apakah ini bisa kemudian menjamin bahwa para pekerja migran Indonesia bisa terjamin keamanan, keselamatan, dan kesejahteraannya selama bekerja di Malaysia?
Kita bahas sore ini bersama narasumber Direktur Jenderal Pembinaan Penempatan Tenaga Kerja dan Perluasan Kesempatan Kerja, Pak Suhartono.
Selamat sore Pak Suhartono.
Selamat sore Bapak, terima kasih sudah bergabung.
Dan ada Ketua Pusat Studi Migrasi Migrant Care, Mbak Ani Hidayah. Mbak Ani, selamat sore.
Sore, Mbak.
Terima kasih para narasumber sudah bergabung sore hari ini.
Saya ke Pak Suhartono terlebih dulu.
Logikanya jika kemudian sudah ada kesepakatan, tentunya sudah ada yang diperbaiki dan disepakati dan dikomitkan oleh kedua belah pihak, Pak Suhartono.
Apa saja yang kemudian sudah tercapai komitmennya oleh kedua negara?
Sebetulnya yang MOU yang kemarin, yang sebelumnya ini bulan April, 1 April yang tertangani oleh Bu Menteri, Bu Ida dengan Menteri.
ini benar benar ada poin poin yang kita minta dari sisi kesejahteraannya
Minta dari sisi kesejahteraannya ini bisa.
Tetapi kami juga minta juga waktu itu ada kepastian juga.
Artinya teman-teman kita atau PMI kita yang ini sudah terselesaikan juga nih.
Semua yang masalahnya diselesaikan juga.
Kami akan melakukan pengiriman.
Dengan perbaikan ini kami kemudian dituangkan dalam satu MOU.
Kami juga pengen juga ini.
Artinya banyak secara apa namanya.
Banyak yang mereka datang.
Kami punya datanya.
Artinya ketika ada masalah kita juga penyelesaiannya.
Dan artinya untuk melindungi mereka akan lebih mudah.
Kita berusaha dari sisi.
Kita melihat dari sisi datanya, dari sisi kesistemannya.
Nah, kemudian sepakatilah kita hanya ada satu sistem.
Jadi satu sistem saja nih.
Nah, dengan harapan ini.
Banyak kita bisa mulai di flow-nya dari bisnis prosesnya.
Ini kita bicara yang semuanya dengan harapan bisa prosedural semuanya.
Di sisi lain memang kondisi kita memang dengan adanya COVID ini.
Ini kan semuanya tidak bisa ada penempatan ini juga.
Inilah yang kemudian kita sepakati.
Nah, dalam perjalanannya ini.
Hanya kita melihat dari perwakilan kita di Malaysia.
Ada melihat ada dia menggunakan.
Bukan menggunakan sistem yang
Telah disepakati.
Nah, hanya kemudian.
Dari perwakilan kita.
Tidak menyetujui adanya.
Artinya diberhentikan ini lowongan.
Tapi bagaimanapun Indonesia sekarang katakan berarti.
Ada OCS milik pemerintah Republik Indonesia.
Tapi Malaysia pun juga punya sistemnya sendiri.
Bagaimana kemudian memantau mereka yang masuk melalui jalur OCS?
Dan juga masuk melalui jalur sistem yang dimiliki oleh pemerintah Malaysia.
Karena itu pun juga masih terbuka.
Nah, inilah yang kemudian kita udah kemarin.
Kita sudah bahas secara teknis.
Bu Menteri artinya joint commitment, artinya.
Komitmen dengan satu.
Satu sistem ini.
Nah, inilah yang kita kembalikan lagi.
Mengembalikan kemungkinan kepada MOU yang sudah disepakati lagi.
Kalau ada penyimpangan kita.
Setiap nanti kita lihat lagi.
3 bulan kemudian.
Kalau kita lagi kita tutup, kita tutup. Artinya kita tutup.
Artinya tutup, full tutup gitu. Artinya.
Kemarin kan artinya tutup, kita menutup.
Tidak boleh masuk.
Kita tidak menutup job ordernya ya.
Artinya kita tutup di sana. Kita tidak beri.
Artinya tidak ada lagi permintaan.
Artinya kalau tidak ada permintaan.
Berarti tidak ada pengiriman juga gitu.
Saya ke Mbak Ani sekarang.
Mbak Anies, apakah OCS ini bisa kemudian menjawab
Mungkin tidak seluruhnya.
Tapi sebagian permasalahan yang selama ini.
Para teman-teman PMI kita.
Saya belum bisa mengatakan.
Karena ini kan baru akan.
Dari sisi konsep.
Itu ada beberapa hal yang.
Dijamin di dalam OCS ya.
Di dalam MOU sendiri kan.
Ada 5 hak dasar.
Pekerja rumah tangga kita yang dijamin di sana.
Kemudian ada one day off.
Anggota keluarga.
Nah, ini menurut saya.
Adalah semi G2G.
G2G, tapi setidaknya negara bisa mengontrol.
Dengan adanya mekanisme ini.
Tetapi bahwa yang perlu dicatat.
Adalah kita ini.
Punya banyak sekali entry point.
Di sepanjang Kalimantan.
Itu mudah sekali pekerja migran kita.
Masuk lewat sana.
Dan tidak perlu dipungkiri bahwa.
Mayoritas sindikat itu juga.
Bekerja sangat serius.
Bagaimana terus merekrut secara
Sehingga ini yang juga perlu diantisipasi gitu.
Jangan sampai kemajuan.
Kemudian kalah maju.
Dibanding dengan gesit para sindikat yang bekerja.
Untuk mencari keuntungan gitu.
Mungkin bisa juga mencegah hal hal tersebut.
Katakanlah ketika PMI mengetahui.
Lebih jelas dari pemerintah Indonesia sudah.
Sistemnya melalui ini.
Jadi kan itu juga.
Harapannya kemudian bisa.
Menunjukkan bahwa oh pemerintah Indonesia.
Sudah berinisiatif memberikan.
Channel kepada PMI.
Yang akan ke Malaysia.
Menggunakan jalur ini?
Nah, ini berpulang pada
Sejauh mana komitmen pemerintah Indonesia?
Masyarakat tahu tidak?
Bahwa kita punya one channel system.
Yang sangat membantu mempermudah.
Dan lebih menjamin.
Yang kedua adalah bahwa.
Seperti yang saya sampaikan.
Kita akan lihat misalnya dalam 3 bulan ke depan.
Sejauh mana ini efektif?
Diberlakukan dan teman-teman.
Yang berangkat melalui one channel system.
Ini bisa memberikan testimoni bahwa.
Mereka memang berangkat lebih mudah.
Terfasilitasi dengan baik.
Dan secara prosedur lebih aman.
Saya kira ini penting.
Dan yang ketiga tentu kita akan lihat mungkin dalam 2 tahun ke depan.
Karena domestic workers kita ke Malaysia.
Itu kan kontraknya 2 tahun gitu ya.
Sejauh mana ini efektif atau tidak.
Tahun ke depan kita akan lihat.
Dan lebih memberikan jaminan perlindungan.
Masyarakat secara otomatis.
Akan menggunakan ini berbondong-bondong.
Dibanding bagaimana menggunakan.
Mekanisme yang lain.
Meskipun banyak tawaran.
Jadi saya kira ini juga soal performa.
Dari layanan pemerintah sendiri gitu.
Pemerintah kan di sini diharapkan bisa memberikan solusi.
Kalau misalnya ada satu jalur.
Semestinya pemerintah bisa mengambil peran di situ.
Sudahkah kemudian dipikirkan?
Ini memang kan.
Kalau kita dengan Malaysia.
Ini memang cerita lama.
Kasus lama yang selalu timbul adalah.
Tadi sudah sampaikan sama Mbak Anies ini, artinya banyak.
Yang dia masuk.
Dengan mudah ke sana.
Inilah yang kami ke depannya memang.
Kami ini kita akan mengekspresikan lagi.
Satgas yang dengan pemerintah daerah.
Di titik-titik daerah.
Di situ, tapi keamanan untuk pemerintah daerah di situ.
Untuk bisa menjaga bersama.
Kalau tanpa dengan kita di pusat.
Sendiri terus terang saja.
Nah, inilah yang akan kami sudah.
Kami sudah membentuk tim-tim.
Di setiap titik-titik ini.
Untuk bisa mengawasi.
Ini kami kan masih.
Kemudian dari BNP.
Kemudian dari kepolisian.
Ini kita masuk. Nah.
Sekarang bisa kita tinggal memantau.
Efektivitas dari Satgas ini.
Untuk mereka yang
Berangkat ke Malaysia secara prosedural.
Kalau sistem ini.
Tadi sama Mbak Anies sudah.
Bu Anies juga sudah melihat.
Bahwa ini adalah.
OCS ini sangat baik.
Kemudian kita tinggal mengawasi.
Jadi masih itu sistem.
Tapi kita juga.
Kami tetap akan mengawasi.
Ini kan bisa juga dia akan buat kita sudah siapkan dengan ada sistemnya, kita SD-nya.
Kita siapkan. Nah, inilah yang kemudian.
Kemudian yang di luar sistem ini.
Yang kemudian mereka bisa masuk.
Ini kita akan.
Untuk ada satgas-satgas.
Setiap titik-titik yang kemungkinan.
Sekarang kami sedang juga melihat.
Kami di Naker sudah memastikannya.
Kita sedang mau verifikasi.
Kalau yang tidak mampu ya.
Kita harus fair juga kami dari Kementerian Ketenagakerjaan harus.
Harus melihat juga.
Dari pelakunya juga.
Oke juga pelakunya juga.
Kita juga akan rapikan semuanya.
Dengan kasus yang.
Permintaan pekerja migran Indonesia.
Ke Malaysia itu kita tahu cukup tinggi.
Menyambung yang tadi disampaikan Mbak Anies.
Ini sudah berjalan.
Dan sudah betul-betul diketahui.
Oleh seluruh pekerja migran kita.
Itu akan menjadi pembahasan setelah jeda.
Bapak dan Ibu tetap bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kami masih membahas.
Soal moratorium pengiriman TKI.
Pengiriman pekerja migran Indonesia.
Dari Indonesia ke Malaysia.
Yang sudah dicabut.
Dan pemerintah Indonesia.
Akan kembali melakukan perekrutan.
Dan penempatan pekerja migran Indonesia.
Mulai 1 Agustus nanti.
Milik pemerintah Indonesia.
Pak Suhartono, yang tadi disampaikan oleh Mbak Anies.
Sebelum jeda ini adalah.
Sekarang seperti apa sebenarnya?
Dan yang sudah dilakukan?
Untuk
Kita sebetulnya kan intinya ini ada di daerah nih, ada di
Kami kemarin pun sudah.
Melakukan rapat koordinasi penempatan.
Untuk proses penempatan.
Sampai hari ini.
Hari ini selesai kami.
Koordinasi, kita kumpulkan semua dinas-dinas.
Secara besaran kami mengundang semuanya.
Di dalamnya adalah yang penempatan ke luar negeri ini.
Yang termasuk spesifikasi.
Lebih khusus lagi yang dengan Malaysia ini.
Yang mulai satu.
Bisa ada suatu proses.
Dari JO di sana mulai dibuka lagi.
Dan artinya kita bisa ada melakukan penempatan.
Sebelumnya sudah kami sampaikan.
Kami intinya adalah kan.
Ada siapa yang akan melakukannya.
Kita sudah membentuk.
Untuk yang bisa di.

Dan nanti di wilayah itu yang termasuk kita akan.
Semoga bisa menutup.
Mengawasi jalan-jalan tikus.
Yang bisa ke Malaysia ini.
Kita dari itu sudah kita bentuk.
Nah, kemudian kita juga akan memanggil lagi.
Baik dari sisi.
Kemarin di NTB.
Kami sudah kumpulkan semuanya kepada.
Dinas pemerintah daerahnya.
Kemudian kami juga.
Dengan P3MI-nya untuk.
Nah, ini kita juga ada sampaikan.
Pemerintah yang ada di NTB.
Sudah mensosialisasikan.
Dalam waktu dekat ini kami pun akan.
Lebih mengerucut kepada kantong-kantong TKI.
Yang ada di NTT.
Kemudian ada yang di Jawa Tengah, Jawa Timur, Indramayu.
Lebih khusus lagi.
Kami juga akan ada di.
Di Jawa Barat.
Ini ada beberapa titik yang akan kami
Sosialisasikan dengan masyarakat.
Dan pemerintah daerah.
Sebagai kantong TKI.
Kami sudah jalan dengan.
Sudah 3 bulan yang lalu, mulai bulan April kemarin.
Dan pemerintah daerah.
Dengan adanya OCS ini.
Saya ke Mbak Anies. Mbak Anies.
Kalau misalnya dilihat sekarang.
Apakah kemudian dari teman-teman PMI.
Sejak ada sosialisasi.
Apakah mereka betul-betul sudah jelas?
Merasa perlu menggunakan sistem ini.
Atau karena begini.
Seseorang menggunakan sistem tertentu.
Untuk bekerja di suatu tempat.
Tentunya mereka melihat.
Apa yang menguntungkan dari sistem itu?
Dan apakah sistem itu memudahkan?
Dan apakah hal ini juga sudah diketahui?
Oleh teman-teman pekerja migran?
Setahu saya belum banyak ya.
Masih ke dinas.
Masih ke P3MI.
Tetapi belum langsung kepada komunitas.
Calon pekerja migran.
Karena sebenarnya pemerintah.
Itu kalau mau Kemenaker itu.
Tinggal bagaimana bekerja sama dengan desa ya.
Karena berdasarkan pasal.
Tentang pelindungan pekerja migran.
Desa itu punya 5 kewenangan.
Di dalam undang-undang ini.
Yang salah satunya adalah.
Menyediakan informasi dan menyampaikan informasi.
Kepada calon pekerja migran.
Artinya sebenarnya kalau mau menggunakan.
Itu jauh lebih efektif gitu.
Dan bagaimana mendorong juga agar.
terkait dengan perlindungan pekerja migran.
Yang kedua, menurut saya juga.
Sangat penting sosialisasi masif itu.
Dan kalau perlu menggandeng.
Teman-teman influencer yang
Punya banyak pengikut.
Sehingga masyarakat juga.
Aware dari berbagai sisi.
Terkait soal ini.
Jadi jangan menggunakan model model lama yang.
Metode-metode sosialisasi yang lebih banyak.
Ditangkap oleh masyarakat gitu. Oke.
Pak Suhartono, apakah mungkin itu
Akan dilakukan masukan dari Migrant Care itu.
Terkait dengan sosialisasi.
Terutama Pak Suwartono.
Kita 1 Agustus sudah dimulai.
Ya, memang kami.
Banyak komunikasi teman-teman di
Kementerian dengan teman-teman di Migrant Care.
Dengan LSM yang lainnya.
Artinya dengan teman-teman yang
Bekerja di bawah.
Ini kita bilang memasukkan.
Nah, mungkin memang.
Ketika kami turun sampai ke
Ke kabupaten ini.
Di situ ada dinas.
Yang Dukcapilnya ini.
Dalam diskusi kami.
Dalam sosialisasi dengan padat sampai ke tingkat.
Berhenti di tingkat.
Di tingkat kabupaten kota, di kabupaten atau kota.
Di situ ada Dukcapil.
Yang kemudian kami diskusikan juga.
Kami bahkan kemarin untuk yang sistemnya.
Ketika meminta kepada
Ketika orang akan bikin KTP.
Atau dengan apa?
Kita juga sudah bisa berkomunikasi.
Di situ ada pemerintah daerah.
Asisten pemerintahan ini.
Ini kita pun kemarin misalnya.
Ada bahkan ketika kita datang di
Ya, ada yang kepala desa yang ikut datang juga ke situ.
Saya katakan memang ini sosialisasi harus terus menerus.
Dan tidak mungkin.
Nanti sebulan berhenti, kemudian.
Besok 4 bulan lagi.
Ini memang harus terus menerus.
Ini yang bisa dilakukan kan dari teman-teman.
Yang di daerah.
Kami juga sudah selalu komunikasi.
Kita juga ngajak kepada pemerintah daerah.
Di situ ada Dukcapilnya.
Kemudian ada asisten pemerintahan daerahnya.
Nah, ini yang kami minta untuk.
Bahkan ketika orang akan
Dia minta surat ke desa.
Bahwa dia akan bekerja.
Harus pastikan dan bahkan kami minta dengan Dukcapil.
Untuk dia harus mendaftarkan.
Dia sebagai cari kerja.
Daftar dari tingkat desanya memang.
Udah. Sudah demikian ya. Oke. Oke.
Kembali lagi kita tidak bisa.
Bulan ini Januari.
Makanya mungkin melalui media sosial.
Itu juga diperlukan, Pak.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Mbak Anies ya.
Mbak Anies, dengan adanya sistem ini,
Apa yang harus diwaspadai?
Tetap oleh pemerintah.
Berkaitan dengan pengiriman.
Tenaga kerja Indonesia ke Malaysia terutama?
Di awal sudah saya sampaikan.
Kalau sistem ini dianggap satu kemajuan.
Bahwa kita perlu mengantisipasi.
Perbatasan kita banyak sekali dengan Malaysia.
Sementara kita semua tahu.
Pengawasan di perbatasan itu.
Apalagi masuk ke Malaysia itu mudah gitu.
Jadi satu itu.
Jadi PR besar sekali.
Kita akan di satu sisi maju.
Tetapi di sisi yang lain.
Kebocoran itu akan terus terjadi.
Kalau itu juga tidak sekaligus.
Ditemukan satu instrumen.
Bagaimana mengawasi perbatasan.
Yang kedua menurut saya menjangkau desa.
Saya melihat bahwa OCS ini sama sekali belum sampai desa.
Baru berhenti di tingkat kabupaten kota.
Sementara pekerja migran itu adanya di desa.
Padahal Kemenaker itu punya.
Desmigratif ya.
Desa migran produktif.
Migrant Care punya Desbumi gitu.
Desa Peduli Buruh Migran.
Nah, bagaimana ini dijangkaukan?
Sampai ke desa-desa gitu ya.
Dan seluruh sosmed yang dimiliki Kemenaker itu.
Untuk menyampaikan OCS ini secara.
Secara lebih intensif.
Jadi itu menurut saya yang perlu diantisipasi.
Dan terakhir Mbak, soal ini ya.
Soal jejaring trafficking.
Jangan sampai kalah cepat.
Karena jejaring trafficking juga menggunakan sosial media.
Bagaimana Facebook juga harus dimanfaatkan sedemikian rupa.
Oleh teman-teman di Kemenaker.
Dan jajarannya sampai tingkat daerah.
Gitu ya, untuk mensosialisasikan mekanisme baru ini.
Kita harapkan semoga memang sistem ini.
Keamanan, keselamatan, kesejahteraan.
Teman-teman pekerja migran Indonesia.
Yang ingin berangkat ke Malaysia, begitu ya.
Pak Suhartono, terima kasih banyak.
Sudah bersedia berbincang sore hari ini.
Mbak Anies juga terima kasih banyak.
Untuk waktunya, sehat terus.